Kita ke informasi selanjutnya, hujan deras yang mengguyur kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Membuat debit air di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat
Meningkat menjadi level siaga 3 pada Minggu pagi.
Meningkatnya debit air pintu air Manggarai menjadi level siaga 3.
Atau pada ketinggian 800 cm karena adanya air kiriman dari kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Bahkan debit air di pintu air Depok sempat mengalami peningkatan pada level siaga 3.
Atau pada ketinggian 240 cm pada Sabtu malam kemarin.
Apabila hujan terus mengguyur kawasan ibu kota,
Diprediksi ketinggian air di pintu air Manggarai akan terus mengalami peningkatan.
Sementara itu, untuk mengantisipasi datangnya sampah yang menyumbat aliran kali,
Sejumlah alat berat dari UPK Badan Air Provinsi DKI Jakarta disiagakan selama 24 jam.
Warga ibu kota pun diimbau waspada akan datangnya banjir kiriman maupun lokal.
Jadi sebelumnya itu kita itu udah di siaga 4.
Status normal, dan kemudian jam 8 malam itu di hulu kita terjadi kondisi yang hujan cukup lama.
Yang membuat di Pesval Depok mencapai ketinggian 210 di siaga 3.
Untuk Depok ke Manggarai itu membutuhkan waktu sekitar 4 jam.
Jadi 210 itu sampai di Manggarai hanya
Jam 3 pagi di 710 dengan kondisi siaga 3.